Berulangnya peristiwa melarikan jenazah terkait kasus virus corona di Makassar.
Membuat tim gugus COVID-19 Provinsi Sulawesi Selatan menyiapkan langkah hukum.
Gugus tugas COVID-19 menganggap aksi massa itu berbahaya dan terorganisir.
Peristiwa kelompok massa yang melarikan jenazah terduga COVID-19 di Kota Makassar kembali terulang.
Minggu malam kemarin di Rumah Sakit Stella Maris, Makassar.
Massa yang sebagian diduga membawa senjata tajam.
Menarikan jenazah terduga COVID-19 yang beralamat di Jalan Hati Rela, Makassar, Sulawesi Selatan.
Untuk mencegah berulangnya aksi serupa ini,
Gugus Tugas COVID-19 Provinsi Sulawesi Selatan menyiapkan langkah penegakan hukum bersama TNI Polri.
Untuk mencari dan mencegah aksi serupa yang dianggap terorganisir tersebut.
Ini harus kita cermati bahwa ini sebuah gerakan.
Yang betul-betul kita tidak bisa terima.
Maka saya minta ya, tadi Pak Kapolda, Pak Pangdam kita sudah sepakat.
Untuk melakukan penelusuran mencari orang-orang ini.